Soal pengobatan Pak SBY.
Sudah ada regulasinya.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1978 tentang biaya pengobatan kepala negara dan mantan kepala negara akan ditanggung oleh negara.
Fasilitas dokter kepresidenan yang diatur lewat Perpres nomor 18 tahun 2000.
Sekaligus fasilitas pengamanan di PP tahun 59 tahun 2008.
Regulasinya sudah ada, kita tinggal menjalankan saja.
Meskipun pengobatan Presiden SBY ke luar negeri, tepatnya di Minnesota, Amerika Serikat.
Tentunya tetap mencakup seluruh fasilitas yang telah dimuat dalam aturan, yakni keamanan dan perawatan, termasuk dokter kepresidenan.
Kami akan terus memantau bagaimana perkembangannya.
Kami mendoakan Presiden SBY dapat berangsur pulih sebagaimana kita semua harapkan.
Kita semua ingin kabar baik.
Yang jelas, pemerintahan Presiden Jokowi akan menjamin.
Semuanya terlaksana sesuai dengan amanah undang-undang dan peraturan yang berlaku.